Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Semesta tuh berarti memang gak mau kita pisah ya.
Buktinya gue mau ke ruang BK, lo juga pasti ke sana kan?
Ketemu lagi, ketemu lagi, ketemu lagi.
Ini artinya kita jodoh.
Gak capek udah?
Ke ruang BK sekarang.
Kasar banget sih kerupuk kulit.
Duh, Rara di mana sih? Gue harus beneran jelasin ya sama dia.
Gue telepon aja ya.
Aduh, gak diangkat lagi.
Ra, kamu di mana sih?
Gue gak sengaja tadi lewat wilayah IPA.
Ini gue udah mau balik kok.
Gue gak mau nyari ribut, serius, please.
Lo kira bakal dikeroyok anak IPA ya?
Iya.
bikin jantungan aja
aduh ini kayaknya udah berhasil
ini udah berhasil
Bikin.
Eh, tadi tuh gue liat lo lari ke wilayah IPA.
Makanya gue samperin.
Eh, lagian ya.
Lo tuh ngapain sih ke sini?
Lo kan tahu ini wilayah IPA.
Ya, gue tadi nyari Rifki.
Kan biasanya Rifki sama Michelle ke sini tuh berduaan.
Iya, gue kira mereka ke sini.
Ah, udah gak usah banyak alasan lu.
Udah cabut yuk.
Ntar keburu anak IPA ke sini.
Cepetan, Pin ah.
Dari jam berapa lo nangis?
Malah tambah kenceng coba.
Siapa tahu lebih enakan habis cerita.
Sakit hati kenapa?
Masa idola gue kena skandal, Shell?
Dan lo tau gak sih?
Gue tuh baru aja beli photobooknya.
Dan itu tuh harganya mahal banget.
Ya ampun, Ra.
Lu nangis sekejer-kejer itu gara-gara tadi barusan?
Kan gak ada yang tahu.
Cari tahu aslinya kayak gimana.
Baru lo boleh nangis deh.
Cuma dong nangis banyak-banyak.
Cantiknya hilang loh.

udah masuk kelas
Dulu matanya.
Buang tuh tisu-tisunya.
Ren.
Tunggu deh.
Kenapa foto Davin sama Dewi yang ada di mading?
Padahal kan kita kemarin mergokin Davin sama Rara.
Jangan bilang ini kerjaan lo.
Kok lo nuduh gue sih?
Gue tuh sama penasarannya.
Tau gak sih sama lo?
Bukan lo.
Terus kenapa lo gak bocorin info tentang mereka pacaran?
Kan kita selama ini udah capek buntutin mereka.
Useless dong usaha kita.
Udah lo tenang aja, santai aja.
Gue punya plan lain kok.
Udah, ntar gue kasih tau kalau udah saatnya ya.
Ih, kebiasaan deh soal misterius-misteriusnya.
Udah ntar aja, mendingan sekarang kita ke kelas.
Lo mau dihukum gara-gara telat?
Kalau emang lo udah jadian sama Davin, kenapa lo gak bikin pengumuman aja sih?
Pengumuman apaan sih?
Masa harus gue jelasin?
Nih ya, seenggaknya kalau kita tahu lo jadian sama Davin.
Terus traktir kita semua deh.
Gimana? Setuju gak?
wah terus lah
Ah, tuh muncul orangnya. Cie.
Tatap-tatapan.
Ada apa ini ribut-ribut?
Kayaknya gue tahu apa yang harus gue lakuin sekarang.
Thank you.
didulkan dari negeri
Siapkan buku catatan biologi kalian.
Karena kita akan mengulang materi kita.
2 hari yang lalu.
Setelah itu kalian akan mengerjakan soal yang akan Ibu.
Michelle, bisa ke depan sebentar?
Michelle, kamu diminta ke ruang Pak Togar sekarang.
Pasti Pak Togar mau bahas soal lomba dance.
Untuk soal biologinya, kamu bisa serahkan ke ibu nanti.
Yang penting kamu sekarang ke rumah Pak Togar ya.
Duh, gue kepo banget.
Soalnya kalau Michelle dipanggil, pasti Rifki juga dipanggil Pak Togar.
Tapi kalau gue izin ke toilet, aduh, Bu Dia pasti udah curiga banget sama gue.
Karena sebelumnya gue udah dapet hukuman gara-gara ketahuan nguping sama Pak Togar.
Ibu lihat tasnya tapi ibu nggak lihat orangnya.
Permisi, Bu, Aldino ke ruang kepala sekolah.
Oke anak-anak, kalau gitu kita akan mulai pelajaran biologi kita hari ini ya.
Untung aja gue gak lama dipanggil ke ruang kepala sekolah.
Karena jam segini, pelajaran Bu Dia pasti udah mulai.
kita pindah ke rumah terus ke rumah
Semesta tuh berarti memang gak mau kita pisah ya.
Buktinya gue mau ke ruang BK, lo juga pasti ke sana kan?
Ketemu lagi, ketemu lagi, ketemu lagi.
Ini artinya kita jodoh.
Nggak capek udah?
Ke ruang BK sekarang.
Kasar banget sih kerupuk kulit.
Gak usah ngeselin, gak usah ngegas gitu.
Apa iya gue perlu kasih lo bunga biar lo jinak sama gue?
Lu tuh gak suka bunga kayaknya. Iya. Yang
Lo suka tuh adalah kalau gue kasih lo nasi uduk Bang Jali ekstra jengkol. Jangan mukul-mukul dong. Rifki selalu.
Aja ngambil kesempatan. Mereka ternyata.